Presiden Joko Widodo memberikan tenggat waktu hingga 1 Agustus pekan ini.
Agar Waduk Jatigede Sumedang segera beroperasi.
Secara fisik, bendungan terbesar kedua di Indonesia.
Dengan Pak Presiden, Pak Wapres, dengan beberapa menteri.
Memang mereka membuat program, Pak Asisten ya.
Harus menyelesaikan persoalan penggenangan ini.
Diawali pada bulan Agustus.
Tentu kita dari Pemda Sumedang berusaha sekerasnya.
Untuk merealisasikan itu.
Mudah-mudahan jadwal itu bisa dipenuhi.
Namun masalah Jatigede bukan hanya teknis bangunan.
Melainkan masalah sosial yang berkepanjangan sejak 19.
Soal penggantian lahan, kemunculan rumah-rumah hantu.
Relokasi jadi bagian dari ribuan masalah.
Yang harus diselesaikan.
Itu kita tidak membicarakan masalah itu sementara.
Yang kita selesaikan adalah masalah ganti rugi rumah pengganti.
Besarannya detailnya kan ada di lampirannya.
Untuk ganti ruginya kalau nggak salah 122 juta lebih ya.
Kemudian untuk santunannya 29 lebih juta lebih.
CNN Indonesia berkesempatan berkunjung langsung.
Ke area terdampak Jatigede.
Mega konstruksi bendungan telah berdiri dengan tingkat elevasi 262 meter.
Namun menyisakan masalah besar yang belum terkoreksi.
Kalau perbedaan yang menyolok itu.
Kalau Permendagri itu mengharuskan kita merelokasi.
Kalau Kepres tidak merelokasi.
Karena pada waktu itu masyarakat itu disuruh milih gitu loh.
Apakah mau uang kontan? Iya.
Apakah mau ganti lahan?
Apakah mau bentuk-bentuk lain yang disepakati gitu.
Dengan masih banyaknya masalah.
Sulit bagi Jokowi menutup pintu Waduk Jatigede.
Yang sedianya dilakukan Sabtu pekan ini.
Dari Jatigede, CNN Indonesia melaporkan.